Memporak-porandakan atap rumah warga.
Angin kencang juga menyapu atap masjid.
Dan merobohkan tiang listrik.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Inilah detik-detik saat hujan deras dan angin kencang.
Menerjang perkampungan warga di Jalan Pabrik Kulit.
Jemur Wonosari, Wonocolo, Surabaya.
Cuaca yang sebelumnya cerah menjadi gelap.
Setelah awan hitam menyelimuti langit Surabaya.
Dan dalam hitungan menit.
Cuaca berubah menjadi badai serta hujan deras.
Kencangnya tiupan angin membuat atap kanopi rumah warga.
Terbang tersapu angin.
Tidak hanya itu, atap seng masjid juga ambruk.
Angin juga merobohkan tiang listrik hingga memutus kabel.
Beruntung tidak ada korban dalam peristiwa ini.
Karena kondisi sekitar masjid tengah sepi.
Angin puting ini juga merobohkan tanaman.
Dan mengganggu aktivitas warga sekitar.
Yang kedua, yang pertama kecil, yang kedua agak besar. Kemudian anginnya kena seng ini yang dari pengurus masjid juga ini.
Setelah hujan reda dan dipastikan aman dari aliran listrik.
Warga setempat bergotong royong membersihkan puing-puing material atap.
Dari lokasi kejadian.
Petugas PLN juga sudah membenahi kabel listrik.
Agar rumah warga bisa teraliri listrik kembali.
Akibat hujan deras dan air laut pasang, ratusan rumah warga.
Di kawasan Gunung Anyar, Surabaya, Kamis dini hari.
Warga harus bekerja keras membersihkan sisa banjir.
Yang hampir terjadi setiap tahun.
Meski air sudah berangsur angsur surut.
Sejumlah warga di perumahan Wisma Indah.
Kelurahan Gunung Anyar, Tambak, Surabaya.
Masih membersihkan rumah dari genangan air.
Rumah warga terendam air sejak Kamis dini hari.
Banjir ini disebabkan oleh air laut pasang disertai hujan deras.
Banjir menggenang hingga 60 cm.
Namun berangsur surut sejak Kamis pagi.
Banjir datang saat warga sedang tidur.
Air langsung menggenang ke dalam rumah warga.
Dan banyak warga yang tidak bisa menyelamatkan.
Barang-barang di dalam rumah.
Biasanya kalau hujan biasa tanpa ada air laut pasang.
Paling di belakang itu banjir sedikit.
Untuk mengantisipasi banjir.
Anggota Koramil Rungkut Surabaya.
Membantu warga menyelamatkan barang barang di dalam rumah.
Termasuk membantu membersihkan rumah.
Dan menguras air yang menggenang dengan alat seadanya.
Petugas juga akan dikerahkan di pintu air untuk memantau kondisi air laut.
Pasang agar tidak menggenangi permukiman warga. Pasang masuk ke.
Perumahan ini. Ada berapa rumah sih?
Yang mungkin mengalami kondisi yang
Rumah ini yang hampir seluruhnya hampir kena. Kenapa? Rata-rata ada yang rendah.
Setiap kali hujan deras dan air laut pasang.
Kawasan Gunung Anyar Tambak memang menjadi rawan banjir.
Karena lokasinya dekat bibir pantai.